Di lapangan Denma Markas Besar TNI Angkatan Laut Cipayung, Jakarta Timur, Rabu pagi,
Prajurit TNI Angkatan Laut menerima penghargaan atas prestasi yang diraih di ajang SEA Games ke-32 di Kamboja lalu.
Atlet dari TNI AL berhasil meraih dua medali emas dari cabang olahraga voli putra dan pencaksilat kelas C putri.
Tiga medali perunggu juga diraih dari cabang voli putri, lari 1500 meter putra, dan cabor duathlon.
Kegiatan reward ini dimaksudkan juga untuk menambah motivasi bagi mereka sendiri yang berprestasi itu untuk meningkatkan kinerjanya.
Mungkin saat ini dalam hal olahraga mereka mendapatkan medali perunggu.
Mungkin bisa ditingkatkan pada.
Kemudian hari untuk mendapatkan yang lebih baik, entah medali perak atau medali emas ya.
Tak hanya di bidang olahraga, penghargaan juga diberikan kepada prajurit TNI AL yang melakukan penegakan hukum atas pelanggaran yang terjadi.
Di antaranya, menggagalkan penyelundupan narkotika jenis sabu, senjata rakitan, minuman keras, baby lobster,
Rokok ilegal tanpa cukai, dan penangkapan pelaku pengeboman laut.
F. Rizal, Jakarta.